Mandalika. Pergelaran ini juga merupakan hasil kolaborasi dengan Dinas Koperasi dan UKM Provinsi Nusa Tenggara Barat sebagai bentuk kontribusi Grab memajukan UMKM lokal dengan meningkatkan visibilitas produk makanan dan minuman dari 45 UMKM binaan Diskop UKM dan mitra merchant GrabFood.
Agar semakin dikenal oleh pasar dunia.
Targetnya adalah untuk pengalaman bagi turis-turis ini.
Supaya mereka juga nyaman tahu, kan pasti biasanya kalau turis baru datang.
Apa sih makanan lokalnya? Di sini ada sate tadi, ada madu.
Kemudian juga ada soto, nasi kuning, dan lain-lain.
Targetnya adalah memperkenalkan makanan-makanan lokal.
Sehingga mereka makin cinta kepada NTB ini dan lingkungan Mandalika.
Yang kedua targetnya juga ikut memajukan UMKM lokal.
Karena jangan sampai ini event internasional, nasional.
Tapi UMKM lokal tidak merasakan dampaknya.
UMKM binaan Diskop UKM dan Mitra Merchant UMKM GrabFood.
Dapat memperkenalkan produk makanan dan minuman mereka.
Kepada wisatawan dari berbagai belahan dunia.
Dalam balap motor internasional 2022.
Di sirkuit Mandalika dari 18 hingga 20 Maret.
Kementerian Koperasi dan UKM mengapresiasi kerjasama dengan Grab.
Untuk membantu UMKM lokal.
Kita kerjasama dengan Grab, ini kan banyak yang UMKM.
Yang selama ini sudah terhubung ke Grab juga.
Jadi untuk pengirimannya, ya, karena ini bisa dibeli secara online juga.
Dan Grab akan membantu banyak UMKM.
UMKM untuk bisa pengirimannya.
Salah satu pelaku UMKM mengaku senang bisa berjualan pada event MotoGP.
Selain dapat meningkatkan promosi di pasar dunia.
Ini pertama kalinya kita ikut ke ajang internasional.
Jadi kita dengan adanya event ini kita berharap produk lokal.
Bisa ya dikenal dengan masyarakat luas lah, terutama internasional.
Jadi produk-produk lokal, bumbu-bumbu lokal.
Bakal kalah dengan produk lain.
Mie dan nasi goreng.
Untuk meningkatkan kualitas UMKM.
Kementerian Koperasi dan UKM terus memberi pelatihan.
Agar kualitas produk UMKM semakin baik dan mampu bersaing di pasar dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.